Mengatasi kecanduan narkoba ternyata bisa dilakukan dengan olahraga tinju.
Selain meningkatkan kepercayaan diri, tinju juga bisa memberikan kebahagiaan bagi pasien rehabilitasi.
Resnu sudah mengenal narkoba sejak usia 10 tahun.
Kini usianya sudah 21 tahun.
Sudah selama 4 tahun ini dia mencoba pulih.
Salah satu media rehabilitasi yang dipilih Resnu adalah tinju.
Sejak kecil, Resnu sebenarnya sudah berminat dengan olahraga tinju, tapi narkoba menjauhkannya.
Resnu mengaku dorongan untuk sembuh total datang dari keluarga, sementara kepercayaan dirinya tumbuh melalui tinju.
Kini Resnu sudah menjadi petinju profesional yang berprestasi dan menyabet gelar juara nasional.
Pada April tahun ini Resnu diundang ke Tiongkok untuk mengikuti ajang World Boxing Council atau WBC Youth Championship.
Kebetulan di rehabilitasi waktu dulu diajarkan gimana cara kita mengalihkannya. Ya.
Saya mengalihkannya, kebetulan ya ada olahraga tinju ya saya alihkan ke olahraga tinju.
Rumah Cemara merupakan tempat Resnu berlatih tinju, sekaligus salah satu tempat rehabilitasi bagi pecandu narkoba di Kota Bandung.
Sejak tahun 2013, kegiatan tinju di Rumah Cemara terus dikembangkan.
Anggotanya lebih dari 300 orang dan terbuka tidak hanya bagi mantan pecandu.
Tapi juga bagi siapa saja.
Di Rumah Cemara tidak semua yang mengikuti rehabilitasi harus mengikuti tinju.
Karena proses penyembuhan pecandu membutuhkan berbagai pertimbangan.
Untuk melihat minat dan bakatnya sendiri, kita sendiri tentunya bekerja nggak sendiri.
Jadi di situ ada tim psikolog juga, ada konselor adiksi juga, terus ada konselor spiritual juga.
Atau dokter internis atau penyakit dalam.
Dan psikiater kalau misalkan dibutuhkan.
Dilihat dari sisi medis dan kejiwaan, olahraga tinju memiliki dampak positif.
Yang dapat membantu mempercepat pemulihan bagi pasien rehabilitasi.
Kalau dia menang atau dia bertinju berarti dia sudah kuat.
Dan itu menimbulkan rasa percaya diri.
Dan rasa percaya diri pada seorang pecandu itu penting.
Dan ini yang kita naikkan kembali.
Berdiri sejak tahun 2003.
Di Rumah Cemara sudah menghasilkan 2 petinju profesional dan 5 petinju amatir.
Wilam Nasution, Bandung.